Kita bergeser ke Sulawesi, di mana 6 kecamatan di Gorontalo diserang banjir hingga setinggi 1 meter akibat hujan sejak Selasa sore hingga Rabu dini hari.
Selain menyebabkan ribuan rumah, sawah, dan fasilitas umum terendam, banjir juga memaksa sejumlah sekolah untuk meliburkan kegiatan.
Puluhan rumah warga di Desa Kayu Bulan, Kecamatan Limboto, Gorontalo masih terendam air sedalam 1 meter pada Rabu pagi.
Banjir terjadi setelah hujan mengguyur 6 kecamatan di Kabupaten Gorontalo sejak Selasa sore hingga Rabu dini hari.
Luapan air hujan juga menyebabkan tanggul sungai jebol di desa tersebut.
Akibat banjir, warga memindahkan barang berharga mereka. Sebagian penduduk juga mengungsi ke rumah tetangga yang masih kering.
Selain rumah, banjir juga merendam ratusan hektar sawah di Kecamatan Limboto. Sampai Rabu siang belum ada bantuan apa pun dari pemerintah.
Jadi sekarang belum turun.
Belum, ini sekarang turun, barang-barang sudah di atas.
Sudah ada bantuan, Bu?
Dari tadi malam sampai sekarang belum ada.
Selain sawah dan rumah, banjir juga merendam sekolah. Setidaknya SMA Negeri 2 dan SMP Negeri 2 Limboto meliburkan kegiatan.
Murid yang datang hanya membantu membersihkan sekolah.
Hentikan sementara diakibatkan oleh darurat banjir ini.
Kemudian yang berikut, kalau kita paksakan, sementara anak-anak punya rumah itu banjir sama dengan di SMP 2 Liputu Barat.
Diperkirakan sekitar 2.000 rumah terkena banjir ini.
Hujan yang mengguyur sebagian wilayah Kabupaten Gorontalo sejak Selasa sore hingga Rabu malam.
Mengakibatkan ribuan rumah dan juga rumah sakit Dunda Limboto terendam banjir.
Bahkan sejumlah pasien memilih.
Untuk pindah ke rumah sakit lainnya.
Pelayanan rumah sakit daerah Dunda Limboto yang terkena banjir hingga Rabu pagi belum maksimal.
Halaman rumah sakit terbesar di Kabupaten Gorontalo ini masih terendam air.
Sementara itu, sebagian besar ruangan di rumah sakit terlihat kotor akibat banjir semalam.
Staf pegawai dan perawat rumah sakit tampak membersihkan sisa lumpur.
Beberapa pasien pun memilih pindah ke rumah sakit lain.
Keluarga pasien mengaku sangat terganggu sehingga memutuskan pindah.
Memang kalau cuma mau ditanyakan itu memang sulit.
Lantaran itu pasien-pasien dengan yang penjaga pasien semua itu membutuhkan bantuan yang paling besar.
Karena masalahnya dari banjir itu kan, habis banjir itu air turun, lumpurnya banyak.
Selasa malam, ratusan pasien Rumah Sakit Dunda Limboto dievakuasi oleh pihak BPBD Kabupaten dan Provinsi Gorontalo.
Dengan dibantu anggota kepolisian Resor Gorontalo.
Mereka dipindahkan ke kantor rumah sakit setempat dan ke gedung Kasmat Lahai di kantor Bupati Gorontalo.
Pihak BPBD pun menyebut telah mengevakuasi sejumlah warga dan mendirikan 3 posko di 3 kecamatan.
Daerah Tibawa, khususnya sekitar Datahu.
Kemudian kita juga dibantu oleh dari SAR ini untuk daerah Kayu Bulan.
Di sana ada sementara untuk proses evakuasi.
Dan yang baru mau ditangani sekarang yang kita karena keterbatasan peralatan.
Kita ke arah Boliyohuto, daerah Kolite.
Sekarang airnya sudah naik.
Tapi ada satu tim kami yang sudah ke sana.
Hingga Rabu pagi, sejumlah rumah warga masih terendam air setinggi sekitar 1,5 meter.
Bahkan banjir sudah meluas ke 6 kecamatan.
Banjir terparah terjadi antara lain di Kecamatan Limboto, Limboto Barat, Bongomeme, dan Tolanguhula.